Menteri Investasi BKPM Bahlil Lahadalia yang mendapatkan tugas untuk menyerap investasi sebesar 900 triliun rupiah dalam waktu satu tahun.
Hal ini diutarakan Bahlil sesaat dirinya dilantik sebagai Menteri Investasi BKPM oleh Presiden Joko Widodo di Istana Negara pada Rabu sore. Diambil saja.
Bahlil menyampaikan sejumlah target dan program kerja yang dilakukan ke depan saat dirinya menyandang status menteri.
Bahlil menyebut Presiden Jokowi memintanya untuk bisa menyerap investasi sebesar 900 triliun rupiah dalam waktu satu tahun.
Dana investasi ini nantinya akan dikelola guna menjalankan pembangunan, penciptaan lapangan kerja, serta peningkatan ekonomi nasional.
Target investasi kami harus 900 triliun di tahun ini.
Dan mungkin kalau pandemi COVID-nya udah semakin baik, bukan tidak mungkin untuk itu dilakukan evaluasi lagi.
tapi jauh lebih pentingnya
Dari itu adalah Kementerian Investasi itu tidak hanya berbicara tentang foreign direct investment.
Tidak hanya berbicara tentang pengusaha-pengusaha luar, tapi juga pengusaha dalam negeri.
Tidak hanya berbicara tentang pengusaha-pengusaha besar, tapi juga UMKM, pengusaha nasional di daerah.
Karena bagi kami, pandangan Bapak Presiden kepada kami adalah pertumbuhan yang bagus itu penting.
Tapi pertumbuhan yang bagus harus dibarengi dengan pemerataan juga pertumbuhan.